Nyolok mata gua lu. Daging busuk. Ra, kita jalan ke mall yuk.
Lu suruh gua nunggu di taman, lu kagak dateng.
Sekarang ngajak lu pergi ke mall juga nggak mau.
Glenn, bukan kayak gitu.
Cuma aku udah janji sama Era, aku nggak bisa.
Ra, pulang sekarang yuk.
Lo ada acara ya sama temen-temen lo?
Ya udah nggak apa-apa.
Biar gue pulang sendiri.
Aja. Enggak. Yuk, yuk kita pulang.
pulang duluan ya
Kenapa sih dia?
Glenn, udahlah, nggak usah marah-marah kayak gitu.
Lo ambil positifnya aja.
Sekarang ini Laura itu emang lagi deket banget sama Era.
Ya, tapi kan.
Era itu saudara
Kandungnya Laura sendiri, jadi ya.
Kalau mereka dekat juga nggak apa-apa.
Malah bagus dong.
Jadi Laura itu bisa ngerasain.
Gimana rasanya punya saudara.
Ini tanggung udah mau nyampe rumah.
Udah, turun sana.
Jadwal naik mobil gue tuh cuma sampai sini doang ya.
Mending lo naik angkot aja deh.
Lagian kan perjanjiannya.
Ih, ogah banget gue semobil sama lo.
Udah turun sana.
Jadi ke mall nggak kita?
Begini mikirin si Laura nih.
Ya, Glenn, tapi kan gue udah bilang tadi.
Tahu tuh ah.
Kayak lagi nyembunyiin sesuatu deh dari gue.
Nyembunyiin apa sih, Glenn?
Kalau gue bilang sih dia biasa aja.
Ya lu biasa aja, lu kan bukan cowoknya.
Gue cowoknya, dasar jajak lu.
Udah pada bisa cuma mijit doang.
Yaudah, yaudah, gini aja sekarang.
Kalau lo emang masih penasaran.
Lo datang ke rumahnya Laura, lo ngomong sama dia.
Nah, itu baru bener. Tanya sana.
Aduh, yang kenceng dong.
Kok berhenti sih?
Tante Safira, aku tuh capek tau nggak?
You mau you punya mami pulang tinggal nama ya?

buka pintu sana
Ini.
Ra.

eee kemana aja yuk kita ngomongin

Baju lu udah gue siapin tuh.
Kan lo mau pergi.
Orang kamu mau pergi?
Dia mau nemenin nyokap gue pergi.
Nyokap gue minta temenin ke undangan.
Aku mau pergi sama.
Sama Era. Laura.
Sayang, kamu mau pergi sama Glenn?
Nggak apa-apa deh.
Nanti Tanti pergi sendiri aja.
gue kesini bukan mau ngajak laura jalan tapi
Mau ngajak Laura jalan, tapi.
Ra, di sekolah.
Aja deh besok ya.
Kalau gitu saya pulang aja deh. Ya.
Udah gue ngerjain.

Iya, dikit lagi Era, sabar dong.
Sudah beberapa hari ini kamu tidur di kelas.
Soalnya tadi malam saya tuh kurang tidur.
Soalnya saya belajar untuk ulangan ini.
Saya tidak mau kejadian ini terulang lagi.
Itu Laura kenapa, Bu?
Ya paling dia juga lapar.
Makanya dia tidur, ya kan, Pom?
Emangnya lu keberatan didaki?
Eh, itu kan lu gak usah ngomongin diri sendiri.
Baiklah untuk anak-anak, kerjakan ulangan kalian.
Jangan sampai ada yang nyontek.
Ra, lo kenapa sih?
Enggak apa-apa, Opi.
Yuk, kerjain ulangannya. Jangan ngomong.
Eh, cewek lu tuh.
Kenapa kertas jawaban kamu ada sama Laura?
Tadi Laura maksa saya buat ngasih kunci jawabannya ke dia.
Keterlaluan kamu, Laura.
Bu, itu nggak benar. Saya nggak kayak gitu.
Nanti kamu berdiri di depan kelas.
Dengar untuk kalian semua.
Perbuatan Laura tidak patut untuk dicontoh.
Sudah tidur di kelas, ulangan masih sempat-sempatnya dia nyontek.
Dan untuk kamu, Laura, nilai ulangan kamu untuk mata pelajaran ini 0.
Kok Laura jadi aneh kayak gini?
Yaudah gini aja. Siapa tahu Era kan tahu tuh.
Kita tanya aja sama dia.
Nah, kebetulan lo di sini.
Eh, gue mau nanya nih, si Laura tuh kenapa sih?
Kok kayak aneh gitu?
Sekarang dia kayak tertutup gitu sama gue.
Gue sih bukannya mau ngejek-jekin Laura.
Tapi emang udah beberapa hari kelakuan dia di rumah tuh udah gak karu-karuan deh.
Gini, kan gue sama nyokap gue udah tidur.
Terus dia malah nyalain TV. Mana suaranya kenceng banget lagi.
Terus katanya sih dia nonton sampai jam 2.
Jelas lah, gimana dia nggak ngantuk di kelas.
Nyolok mata gua lu.
Daging busuk masih diedarkeun.
Aduh, teu mikir nyawa jelema nya.
Paeh kumaha sia, hmm? Tanggung jawab.
Lu lihat kan, gue berhasil kan?
Gua berhasil balas dendam sama si Mary kunyuk itu.
Terus mau kita apain nenek rombeng di belakang itu, Mir? Hah?
Kita buang.

Dan yang jelas, sekarang gue akan gantiin perannya si Mary di rumah gue yang baru.
Asik dong. Kita bisa ngelakuin apa aja di rumah itu, Mir.
Dan yang pasti gue juga akan bikin si Opi menderita.
Oke, lu buang dia, gua tunggu di mobil.